Kita ke informasi lain, sidang kasus penganiayaan David Ozora dengan terdakwa Mario Dandy dan Shane Lukas kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis siang.
Agenda sidang kali ini mendengarkan keterangan saksi ahli, yaitu dokter spesialis syaraf Rumah Sakit Mayapada.
Dalam keterangannya di sidang, Dr. Yeremia Tatang mengungkapkan kondisi David saat mulai dirawat hingga kini saat tiba di Rumah Sakit Mayapada, kondisinya sangat memprihatinkan.
Dalam keadaan koma, David serta ada infeksi di paru-parunya.
Ia juga menyebutkan kondisi David disebabkan oleh luka-luka akibat trauma benda tumpul.
Saat ini David telah keluar dari rumah sakit namun masih harus dipantau dan menjalani berbagai terapi.
Itu yang saya bilang sama papanya waktu awal, ini cukup berat kondisinya. Nah,
Makanya Pak Jonathan ini bisa terima dan beliau cukup pasrah dengan kondisi begini kepada rumah sakit.
Maka kita pun waktu itu mengobatinya secara maksimal.
Nah, dan ya syukur puji Tuhannya ya kondisinya ada perbaikan dibandingin awal.